Tapi pas nyampe sini ada yang bawa KTP-nya 3, satu orang.
Ya kan lama 50 orang.
Jadi Ibu sebagai warga pengennya seperti apa?
Kecewa lah, pengennya gantian.
Ibu, untuk apa nih, Bu? Untuk nyenengin anak.
Kalau uang baru nggak ada, nggak punya.
Karena mungkin tiap tahun dia biasa tidak daftar atau belum mempunyai HP biasanya.
Jadi kita hari ini mengedukasi masyarakat untuk ayo sama-sama kita daftar online.
Untuk minggu berikutnya yang kuotanya itu lebih banyak.
Agar tidak terjadi tidak bisanya nuker buat masyarakat ini.
Dan tiap hari kita melihat datanya berapa orang yang menukar hari ini.
Terus berapa jumlah uang yang ditukarkan hari ini.
Itu ada semua datanya untuk di aplikasi Pintar itu sendiri. Gitu.
Jadi untuk hari ini mohon maaf kepada semua masyarakat.
Tidak bisa melayani ke semua masyarakat.
Karena kita bawa modalnya terbatas.